Assalamualaikum, selamat malam Pak Joko.
Waalaikumsalam Mbak Tiffany.
Ya, Pak Joko, dengan adanya keputusan dari Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Bahwa ibadah haji tahun ini tetap diadakan, prosedur pelaksanaannya akan seperti apa informasinya Pak Joko?
Apakah ini juga memungkinkan bagi warga Indonesia, warga kita yang berada di Arab Saudi?
Untuk melaksanakan ibadah haji?
Ya, terima kasih Mbak Tiffany.
Ya, memang tadi malam sekitar pukul 9.30 waktu Arab Saudi.
Kita menerima kabar yang membahagiakan dari Kementerian Haji dan Umroh Kerajaan Arab Saudi.
Yang memastikan bahwa ibadah haji tahun 2020 itu akan dilaksanakan.
Dan memang pelaksanaannya menurut pernyataan dari Kementerian Haji dan Umroh.
Sangat dibatasi jumlah pesertanya ya Mbak, jumlah jamaahnya.
Jadi dari warga negara Arab Saudi, dari ekspatriat asing yang bermukim di Arab Saudi.
Akan sangat dibatasi, amat sangat dibatasi jumlahnya untuk dapat melakukan ibadah haji tahun ini.
Oke, dibatasi jumlahnya sudah ada berapa besaran jumlahnya?
Kemudian artinya nanti.
Kalau misalnya ini kan banyak sekali mungkin warga negara negara lain yang juga berada di Arab Saudi.
Nanti pengaturannya akan seperti apa, termasuk warga kita yang ada di sana?
Terus terang kami belum sampai saat ini belum menerima informasi lebih lanjut, Mbak.
Bagaimana teknis filternya begitu, Mbak.
Jadi bagaimana teknis pembatasannya dari.
Untuk bisa ikut dalam ibadah haji tahun ini.
Itu kita belum dapat informasi lagi, Mbak.
Tapi insya Allah begitu kita sudah dapatkan informasi yang lebih jelas.
Lebih teknis mengenai syarat-syarat pendaftarannya.
Kita akan segera umumkan kepada warga negara kita yang ada di Arab Saudi.
Pak Joko, sejumlah masjid di Arab Saudi juga sudah melakukan atau kembali beroperasi ya.
Kembali menerima jamaah.
Melaksanakan ibadah, kemudian ada kabar mengembirakan ini bahwa ibadah haji tetap diadakan.
Walaupun dengan persyaratan atau adanya peserta dalam jumlah terbatas.
Nah, apakah dengan kabar kabar ini juga mungkin menerima informasi ke depannya?
Apakah ibadah umroh juga nantinya kemungkinan bisa seiring dengan berjalannya waktu juga bisa akan kembali dibuka?
Terus terang kami belum juga menerima informasi bagaimana kelanjutannya setelah ibadah haji selesai nanti, Mbak.
Bagaimana pelaksanaan ibadah umroh sesudah ibadah haji nanti.
Tapi kami sangat-sangat berharap, kami sangat-sangat berharap bahwa sesudah ibadah haji nanti pemerintah Arab Saudi bisa mengizinkan kembali kunjungan umroh dari jemaah kita yang ada di Indonesia.
Begitu, Mbak. Kita harapkan.
Kondisi di
Di Saudi sendiri seperti apa sih, Pak Joko? Mungkin bisa di-sharing ke kita lah sedikit banyak bagaimana kondisi di Saudi sendiri sekarang di tengah pandemi.
Kemudian yang juga tetap masih melonggarkan sejumlah aktivitasnya, termasuk itu tadi ya pelaksanaan ibadah.
Pembukaan kembali masjid, bahkan juga akan ada ibadah haji walaupun terbatas.
Kondisi di Arab Saudi sendiri sih sudah kembali normal, Mbak. Alhamdulillah dari minggu kemarin.
Sudah mendapatkan pelonggaran untuk kembali beraktivitas. Semua toko, semua aktivitas ekonomi perdagangan sudah dibuka kembali.
Tentu saja dengan pelaksanaan protokol-protokol kesehatan seperti memakai masker di tempat umum, kemudian memakai sarung tangan, kemudian ada pemeriksaan kesehatan di setiap pintu masuk toko.
Dan perkantoran juga sudah buka kembali.
Dan kemudian kita juga sudah bebas untuk bepergian antar kota, antar provinsi, tidak ada lagi pembatasan antar wilayah begitu, Mbak.
Walaupun memang secara faktual memang angka COVID di kasus COVID di Arab Saudi ini memang masih cukup tinggi.
Sampai dengan kemarin jam 4 sore waktu Arab Saudi, kita sudah mendapatkan informasi ada sekitar.
Sekitar 161.005 kasus positif COVID, di mana kota Riyadh menjadi kota yang memiliki kasus terbesar, Mbak, dengan.
Tapi kami optimis, Mbak, kami lihat penanganan pemerintah Arab Saudi terhadap pandemi ini sangat-sangat serius, sangat-sangat disiplin, terbukti dengan jumlah kasus sembuhnya itu.
Sudah sangat sangat tinggi, Mbak, 105.175, dan jumlah yang meninggal itu relatif sedikit, Mbak, sampai dengan kemarin itu yang meninggal itu 1.307 orang.
Jadi insya Allah Mbak, kami optimis pemerintah Arab Saudi sangat-sangat peduli terhadap pandemi ini, serius, dan insya Allah semuanya bisa kembali normal.
Oke, tingkat keseriusan ini juga nantinya mungkin hampir dipastikan bahwa.
Kalaupun pelaksanaan ibadah haji itu nanti tetap berjalan, tetap memperhatikan protokol kesehatan ya Pak Joko ya.
Iya Mbak, saya pastikan itu bahwa pemerintah Saudi akan sangat melindungi jemaahnya, baik itu jemaah dari warga negaranya sendiri maupun jemaah yang datang dari ekspatriat asing yang ada di Arab Saudi.
Itu dari sejak awal pemerintah Saudi selalu mengedepankan prioritas keselamatan jemaah.
Jemaah yang datang ke.
Tanpa.
Terima kasih Pak Joko sudah sharing informasi dengan kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah mudahan kita tunggu kabar atau update nya terus ya ke depannya terkait dengan pembukaan ibadah haji dengan peserta terbatas ini.
Terima kasih sekali lagi.